Halo, selamat petang. Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom bersama saya, Prasidya Puspa.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil beserta keluarga tiba di Bandara Soekarno-Hatta Terminal 1 VIP pada Jumat sore.
Sesampainya di Terminal 1 VIP, mobil dinas beserta dengan protokoler langsung meninggalkan bandara.
Ridwan Kamil dan keluarga tiba di Bandara Soekarno-Hatta sekitar pukul 4 sore waktu Indonesia Barat.
Menurut juru bicara pemerintah Provinsi Jawa Barat, Wahyu Wijaya, dalam keterangan pers pada Jumat pagi,
Keluarga rencananya akan menggelar pengajian esok hari untuk mendoakan Emmeril Khan Mumtaz, putra sulung Ridwan Kamil yang hilang di Sungai Aare, Swiss.